Salah satu pedagang kelontong ini langsung berteriak histeris saat mempertahankan lapaknya.
Yang akan digusur Satpol PP di kawasan Rest Area Cisarua Puncak Bogor, Jawa Barat Selasa siang.
Bahkan satu orang pedagang lainnya jatuh pingsan hingga digotong warga sekitar. Para
Pedagang mengaku kesal lantaran penertiban digelar mendadak tanpa surat peringatan.
Saya kan ini gara-gara warung itu saya nggak tahu, biasanya kasih surat. Kalau kasih surat kan saya beresin. Ini kan mendadak gara-gara.
Warung itu, jadi saya begini. Meski terus dihalangi pedagang,
Petugas tetap membongkar lapak para pedagang. Selain melanggar perda tentang
Ketertiban umum dan protokol kesehatan COVID-19, kehadiran pedagang juga kerap
Membuat pelancong berkerumun, khususnya di akhir pekan. Usai dibongkar, lahan rest area.
Seluas lebih dari 1 hektar ini rencananya akan ditutup total hingga masa pandemi corona berakhir.
Inilah seorang pedagang di Pasar Keputran Surabaya yang menangis histeris saat dirazia.
Petugas Satpol PP Kota Surabaya agar mengikuti rapid test pada Selasa pagi.
Meski menangis, akhirnya pedagang ditenangkan petugas dan diajak untuk mengikuti rapid test.
Dalam razia ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini turun langsung.
Untuk mengajak para pedagang agar mau mengikuti rapid test. Menurut Tri Rismaharini, rapid test ratusan
Pedagang di pasar ini sudah dilakukan untuk yang ketiga kalinya. Razia ini digelar untuk
Mendisiplinkan pedagang pasar dalam menerapkan protokol kesehatan. Para pedagang diminta wajib
Menggunakan masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan sebagai upaya menekan kasus penularan.
COVID-19. Di sini pertemuan bukan hanya jumlah orang yang besar.
Tapi juga pertemuan dari beberapa daerah. Kemarin Kepala BNPB menyampaikan bahwa Surabaya udah turun.
Tapi dijaga supaya nggak ada pingpong. Dari hasil tes, 5 orang pedagang dinyatakan reaktif COVID-19.
Mereka langsung diisolasi di hotel yang telah disiapkan Pemkot Surabaya sambil menunggu tes.
Swab. Tim Liputan CNN Indonesia.
Ayo Pak, Pak, masuk, masuk.